Makan lagi ya.
Moms kenapa lagi?
Sebentar ya, Pak.
Mana kita tahu, Ceng.
Kan kita semua nggak ada yang ikut.
Sini, satu lagi nih. Sini, sini. Sini, sini.
Arahin sana tuh.
Dua, Kang. Nah.
sini sini satu lagi nih
Iya, Pak.
Bukan saya, Kusoy yang disuruh ajan.
Udah tinggalin dulu.
Tinggalin masuk aja.
Rapatkan dan luruskan shafmu.

hanya anda yang kepaftar
Sallu sunnat tarawih jami'atur rahimakumullah.
Mak, tarawihnya suasananya beda banget ya, Mak.
Tenang, udah gitu syahdu.
Semua orang teh khusyuk mendengarkan imam.
Iya, Tin. Emak sampai merinding.
Subhanallah, Mang Uca. Taraweh malam ini khusyuk.
Iya, Pak Saum. Saya juga merasakan hal yang sama.
Yang luar biasa sekali ya, Bu.
Ciraos ini memang unik, sangat mengagumkan.
Iya, Bu Dokter, kejadian malam ini sangat luar biasa.
Iya, Bu, ini sangat berbeda sekali dengan malam-malam sebelumnya.
Walaupun suasananya gelap seperti ini.
Tapi hati tetap terang, Bu.
Bu Guru Yola, Debbie pamit duluan ya.
kami bisa lagi berbual

Tin.

Saya masih mau mikir mikir dulu.
Mikir apa lagi, Tin?
Orangnya kan baik.
Punya pekerjaan tetap.
Lagian apa lagi sih yang ditunggu?
Nanti saya pikirin dulu ya, Mak.
Buat hidup kamu indah.
Sisa berapa, Cek?
Sisa berapa apa laku berapa?
Pada puasa, Cek.
Dulu malah saya pertama kali dagang gak laku sama sekali.
Masa, Cek?
Makan lagi ya.
Moms kenapa lagi?
Mama kok jadi kepikiran sama cucu ya?
Aku juga sebenarnya kangen bingit sama Encut.
Kalau kamu kangen.
Kenapa nggak kamu samperin aja?
Atau telepon suruh ke sini.
Gimana yuk, Moms?
Kalau aku ketemuan sama Encut.
Kamu bekas buka puasa.
Tuh kan jorok. Saya mah mana.
berapa lagi itu ituh

enggak ce besok
Oh.
Oh.